Ya, sebuah hotel di Surabaya menggelar acara kelas kreasi bento 3 dimensi bertema pahlawan.
Bagaimana uniknya tumpeng mini bento pahlawan ini? Berikut liputannya.
Unik dan lucu, inilah kreasi tumpeng mini berbentuk boneka hasil kreasi anak-anak.
Ya, sekilas nasi tumpeng mini ini kelihatan seperti boneka mainan.
Namun siapa sangka boneka ini ternyata terbuat dari nasi putih dan kuning.
Bentuknya yang lucu dan imut membuat sejumlah anak dan ibu di Surabaya tertarik belajar membuat nasi tumpeng ini.
Mereka nampak serius menyaksikan dan memperagakan cara membuat tumpeng mini.
Untuk membuat nasi tumpeng mini ini sangatlah mudah.
Cukup siapkan nasi putih dan nasi kuning.
Kemudian, cetak bertumpuk pada alat cetak berbentuk lingkaran.
Setelah itu, kepal-kepal nasi kuning menjadi lingkaran kecil dan besar dan susun hingga berbentuk seperti boneka.
Agar terlihat lebih nyata, beri mata, hidung, mulut, dan telinga yang dibentuk dari potongan lembaran nori atau lumput laut.
Setelah berbentuk boneka, barulah nasi tumpeng ini diberi sajian pelengkap.
Seperti ikan, daun selada, telur dadar, mie goreng, perkedel, dan ayam goreng.
Setelah semua selesai, nasi tumpeng mini bento.
Ini pun siap disajikan.
Kita bikin bento dalam bentuk tumpeng khusus untuk anak-anak dalam memperingati Hari Pahlawan.
Acara demo masak yang dipandu komunitas Instagram Momis ini sengaja digelar untuk memeriahkan Hari Pahlawan.
Selain menghibur, acara ini juga untuk menambah kreativitas pada anak.
Jadi kalau ini acara kali ini adalah Bento Class Event. Jadi Artotel sengaja menyelenggarakan Bento Class Event itu dalam rangka Hari Pahlawan Nasional.
Bagi para ibu, acara ini dipandang sangat bagus karena bisa mendidik anak mereka agar tahu jenis makanan yang bisa mereka buat sendiri dengan cara yang menyenangkan.
Kenapa Bu senang?
Ya, karena mengajarin anak untuk belajar membuat bento itu mungkin sesuatu yang baru ya buat anak-anak yang nggak pernah, apalagi nggak pernah tahu mamanya memasak di dapur.
Jadi sesuatu yang baru buat anak-anak.
Dengan mengikuti acara ini diharapkan bisa membuat anak dan orang tuanya lebih memahami arti.
Pahlawan, sekaligus bisa menggali potensi anak khususnya di bidang kuliner.